Setelah lebih dari 2 tahun menerapkan aturan wajib menggunakan masker di dalam ruangan,
Korea Selatan berencana untuk mencabut aturan itu.
Pembahasan ini dilakukan dalam pertemuan Pejabat Kesehatan Nasional Negeri Ginseng pada 23 Desember lalu.
Dikutip dari The Korea Herald, Komisaris Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Korea,
Pek Kyong Ran menyatakan, pencabutan aturan menggunakan masker di dalam ruangan ini.
Rencananya paling cepat akan diterapkan pada Januari dan paling lambat pada Maret 2022.
Namun aturan ini tidak berlaku di transportasi umum, panti jompo, dan rumah sakit yang tetap diwajibkan memakai masker.
Dikutip dari Korea JoongAng Daily, Ketua Komite Kebijakan Partai Kekuatan Rakyat Sung Il-jong menyebut,
Pencabutan aturan penggunaan
Masker di dalam ruangan baru bisa terlaksana jika tingkat rawat inap pasien dan tingkat kematian COVID-19 menurun.
Adapun saat ini lebih dari 65% populasi Korea telah mendapatkan 3 dosis vaksin COVID-19.
Meski demikian, Menteri Dalam Negeri dan Keamanan Lee Sang-min menegaskan,
Aturan baru ini akan diterapkan dengan hati-hati dan bersifat sementara.
Artinya, jika kasus COVID-19 kembali meningkat,
Maka diwajibkan lagi untuk memakai.
pembelian masker di dalam ruangan baru bisa terlaksana jika tingkat rawat inap pasien dan tingkat kematian covid sembilan belas menurun
adapun pembatasan covid sembilan belas lain yang masih berlaku di korea selatan adalah

pejabat korsel saat ini juga tengah menyarankan pemerintah untuk mengurangi masa isolasi dari tujuh hari menjadi tiga hari
Pejabat Korsel saat ini juga tengah menyarankan pemerintah untuk mengurangi masa isolasi dari

otoritas kesehatan korea selatan memperlakukan syarat wajib tes covid sembilan belas bagi pelancong dari tiongkok mulai awal januari dua ribu dua puluh satu
otoritas kesehatan korea selatan memperlakukan syarat wajib tes covid sembilan belas bagi pelancong dari tiongkok mulai awal januari dua ribu dua puluh satu
otoritas kesehatan korea selatan memperlakukan syarat wajib tes covid sembilan belas bagi pelancong dari tiongkok mulai awal januari dua ribu dua puluh satu

korsel juga akan membatasi penerbitan visa jangka pendek untuk warga negara tiongkok

Dan menghentikan sementara penambahan penerbangan dari Tiongkok yang menggunakan Bandara Incheon.